Sorotan berikutnya, Saudara, tim hukum TKN Prabowo Gibran Otto Hasibuan di sidang sengketa Pilpres 2024.
Menyinggung soal narasi tuduhan Prabowo Gibran curang.
Otto bilang tuduhan itu menafikan dukungan 96 juta pemilih Prabowo Gibran.
Narasi-narasi yang dikembangkan dan yang dibangun.
Seakan-akan rakyat memilih Prabowo Gibran.
Adalah karena kecurangan dan karena adanya bansos.
Terus terang, hal ini sangat menyakitkan.
Dan melukai hati masyarakat Indonesia.
Dan menafikan hak mayoritas rakyat Indonesia.
Untuk menentukan pilihannya dengan bebas.
Karena rakyat Indonesia memilih Prabowo Gibran.
Sebagai presiden karena mereka mencintai.
Dan menginginkan Prabowo Gibran sebagai presiden.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.